Perabot dapur, bapak-bapak.
Mau beli apa, Ce?
Mau makan, Pak?
Ditunggu ya, Pak.
Duduk dulu, sayang.
Kamu gak nambah yang lain, sayang?
Itu ada ikan.
Kamu makan yang kenyang biar sehat ya.
Berapa tuh, Bu?
Ini, Bu.
Kok Jeniper nggak makan?
Kan yang lapar Jeniper, bukan Papa.
Ayo dimakan.
Allahumma barik lana.
Pakai nada banar.
Makannya yang banyak.
Lihat Jeniper juga senang ntar ya.
Papa ke seberang dulu ya sayangnya.
Ntar motornya lupa.
Dulu.
Om Jebat teh kayaknya nggak datang.
Mungkin teh emang Jubat.
Gak enak sama kita.
Kalau begitu gimana kalau nasinya
Cuy anterin aja ke kebun Mang Jubat.
Bawain dulu Mang Jubat nasinya.
Anak buah Mang Dasep teh.
Gak bakal datang.
Dang.
Saya kan belum kasih jawaban ke Mang Dasep.
Kamu teh buruan bawain nasinya ke Mang Jubat.
Keburu Mang Jubat udah selesai makan.
Atau sudah makan?
Taruh dulu, masih seret.
Ketembong sih kejauhan.
Neng Dedeh nu nyandak rantang.
Tingali ti kaanggangan.
Mau ke mana Mimin teh sendirian wae?
Kang Encuy mau ke mana?
Kang Encuy teh mau nganterin nasi ke Mang Jubat.
Mimin mau Kang Cuy temenin ke warung?
Atau Mimin teh mau nemenin Kang Encuy nganterin nasi ke Mang Juban?
Ya udah tuh kalau begitu cuy jalan sendiri.
Mangga atuh, Mimin.
Neng Mimin nu geulis kawanti-wanti.
Ini benar atau tidak.
Kalau memang pernikahan dengan
Sobri membuat kamu bahagia.
Emak berusaha ikhlas untuk menghadapinya.
Tapi emak tetap nggak mau.
Dia tinggal di sini.
Saya teh mau langsung kerja.
Tapi kan Mimin mau temenin Kang Bagja.
Nin, tidak baik.
Yang bukan mahrum.
Berduaan di tempat yang sepi.
Akang kerja dulu ya.
Dadah Mimin. Assalamualaikum.
Bagja teh.
Gitu banget sama Mimin.
Perabot dapur, bapak-bapak.
Bentar ya, Mang.
Ya.
Makasih, Mang Ocat.
Ya, sama-sama. Mari atuh, Ce.
Hari ini lumayan laris.
Mau ke kebun Mamang.
Tadi keenakan kerja.
Jadi lupa makan siang.
Mau ke kebun Bagja.
Mamang teh gak enak.
Takut ngerepotin tiap hari.
Mang, Cuy teh langsung balik ke kebun.
Takutnya anak buah Mang Dasep.
Kalau anak buahnya Kang Dasip mah.
Gak usah dicemasin.
Cuma yang

Pasti dia habis dari kebunnya si Bagja.